Ledakan kilang minyak Pangkalan Berandan menjadi awal dimulainya peristiwa sejarah Berandan Bumi Hangus.
Para pejuang yang tergabung dalam Komando Langkat Area bertekad.
Daripada hidup di bawah telapak kaki penjajah, lebih baik mati berkalang tanah.
Demikian pula keberadaan kota dan tambang minyak Brandan.
Daripada dikuasai penjajah, lebih baik musnah jadi abu.
Peristiwa pembakaran kilang minyak dan kota Pangkalan Brandan pada tanggal 13 Agustus 19.
Dikenang sebagai tragedi Brandan Bumi Hangus.
Drama kolosal Beranden Bumi Hangus digelar pemerintah, TNI,
Dan rakyat Kabupaten Langkat, Sumatera Utara di lapangan Petrolia tahun ini pada Sabtu siang.
Setelah 3 tahun kegiatan ini tidak digelar karena masa pandemi COVID-19.
Ribuan masyarakat diingatkan semangat para pejuang melawan tentara Belanda.
Yang akan menguasai pangkalan minyak Pangkalan Brandan.
Sebenarnya tujuan mereka daripada diambil orang, lebih bagus hangus menjadi abu.
Dan kemudian terjadi sebelum dilaksanakannya pembumi hangusan itu ada dua, pro kontra itu ada.
Ya kan, sementara mereka yang sedang bergeliat di Gebang, mereka mampu katanya.
Ngapain dibakar? Kami mampu.
Sementara di sini berpikir, berandan ini kan terbuka.
Diserang dari udara bisa, diserang dari laut bisa.
Kekhawatiran waktu itu pimpinan TNI.
Ini akan dikuasai Belanda, maka disepakatilah harus dibumi hanguskan.
sejarah belanda di bumi hangus dimulai pada tanggal dua puluh dua juli seribu sembilan ratus empat puluh tujuh
Belanda mendaratkan pasukan militer dengan persenjataan lengkap di daerah Stabat, ibu kota Kabupaten Langkat.
Tidak berlangsung lama, dengan kekuatan yang besar daerah Stabat berhasil diduduki Belanda.
Wilayah Stabat menjadi markas Belanda dan tempat Belanda membangun.
Benteng pertahanan.
Sebelum menargetkan Pangkalan Brandan, Belanda meluaskan wilayahnya ke daerah Langkat Hulu dan Langkat Hilir.
Penaklukan wilayah ini ditujukan membangun kekuatan sebelum melakukan serangan besar-besaran untuk menaklukkan Pangkalan Brandan.
Sudah membaca strategi Belanda, pada 24 Juli 1945.
Para golongan pemuda, laskar, dan tentara keamanan rakyat membentuk Komando Langkat Area di Tanjung Pura.
Melalui persatuan kekuatan rakyat, perlawanan dilakukan.
Serangan pertama membuat Belanda kewalahan dan hilang kendali hingga terlepasnya wilayah Stabat ke tangan pejuang rakyat.
Sebagai pembalasan sejak 6 Agustus 1945.
Belanda maju ke Pangkalan Brandan dengan kekuatan militer penuh untuk mewujudkan ambisi menguasai tambang minyak bumi Langkat.
Di bawah pasukan Komando Langkat, area berjuang mempertahankan Pangkalan Brandan dari para penjajah.
Sebelum pertempuran sengit pecah, telah diserukan maklumat agar rakyat mengungsi sejauh 3 km dari kota.
Perbandingan kekuatan antara Belanda dan pasukan komando yang kalah besar.
Akhirnya diserukan pembumi hangusan Pangkalan Brandan pada 13 Agustus 1947 pukul 3 pagi.
Pertambangan besar minyak bumi itu habis terbakar.
Meski harus kehilangan harta berharga, strategi pasukan Komando Langkat, Arya Langkat, dan rakyat berhasil membuat Belanda mundur.
Karena tidak ada lagi kilang minyak yang dapat mereka kuasai.
Bagian kilang minyak yang terbakar kini dijadikan monumen.
Sebagai saksi bisu sejarah.
Dahsyatnya dampak kebakaran.
Nah, inilah monumen cikal bakal pertama kali kilang Indonesia untuk kayanya Indonesia.
Tapi bukti pada saat itu kilang ini dibakar.
Karena Belanda pada saat itu mau masuk, ini bukti bekas pembakaran.
Sehingga berbentuk peot seperti ini.
Ini mungkin karena panasnya ya, panas yang luar biasa seperti ini.
Contohnya satu lagi. Nah, seperti ini dengan ledakan pesel.
Karena panasnya pada saat itu di sini, ini masih ada.
Proses minyak hingga seperti ini.
Ledakan dan terkuak, pecah seperti ini. Pecah.
Para generasi muda Kabupaten Langkat bersemangat menapak tilas sejarah Berandan Bumi Hangus.
Mereka optimis dapat mengambil hikmah dari pengorbanan para pejuang.
Hikmah yang dapat dipetik.
Salah satunya meneruskan semangat perjuangan kepada anak-anak muda.
Kemudian mengajarkan juga kepada anak-anak muda tentang sejarah.
Adanya Berandan Bumi Hangus yang memang di sekolah nggak didapat.
Tapi melalui peristiwa seperti ini, keadaan-keadaan seperti ini.
Anak-anak muda sekitaran Kabupaten Langkat pasti mengetahuinya gitu.
Keberadaan kawasan kilang minyak di Langkat berawal dari penemuan sumur minyak tertua di Indonesia.
Di Desa Telaga Said dan sekitarnya pada tahun 1800.
Dan dimulainya sejarah perminyakan di Indonesia.
Sejak dikelola perusahaan milik Belanda, Bataafsche Petroleum.
atau batafse petroleum matsapitch
Atau perusahaan minyak Batavia mulai tahun 1800.
Kilang minyak memberi devisa bagi Belanda dan Kesultanan Langkat.
Saat Jepang menjajah Indonesia, kilang minyak Pangkalan Brandan pun mereka ambil alih.
Setelah Indonesia merdeka, tragedi Berandan Bumi Hangus pun terjadi.
Baru pada tahun 1958, tambang minyak kembali dikelola perusahaan negara.
Kilang minyak Pangkalan Brandan telah mengalirkan jutaan barel minyak.
Sebagai devisa bagi pemerintah Republik Indonesia.
Namun di tahun 2002,
namun di tahun dua ribu dua kilau minyak pangkalan berandan tidak lagi berproduksi
Karena minyak mentah yang diperoleh terus berkurang.